Halo Sobat Rupiah, selamat bergabung di Podcast Bank Indonesia.
Saya Anindita yang akan memandu bincang-bincang pada episode kali ini terkait dengan
Kebijakan Insentif Likuiditas Makroprudensial atau disingkat KLM.
Kenapa kebijakan tersebut diimplementasikan?
Dan kira-kira bagaimana dampaknya terhadap perekonomian ke depan?
Yuk kita bahas bersama dengan narasumber.
Ekonom senior dari Departemen Kebijakan Makroprudensial Bank Indonesia.
Boleh nyapa teman-teman dulu nih, Sobat Rupiah.
Terima kasih ya udah bergabung di Podcast Bank Indonesia.
Nah, Basanti, kita kan mau bahas terkait dengan
Kebijakan insentif likuiditas makroprudensial atau disingkatnya KLM.
Mungkin sebelum lebih detail kita perlu tahu dulu nih.
Likuiditas perbankan tuh artinya tuh apa sih?
Nah, iya. Kita bicara definisinya dulu ya, gitu.
Likuiditas bank itu adalah kemampuan bank untuk memenuhi kewajiban finansial jangka pendeknya.
Jadi kalau semakin banyak likuiditas bank,
Itu, makin besar ruang geraknya bank untuk menyalurkan
Untuk mengelola keuangannya, termasuk untuk menyalurkan ke kredit.
Tadi dibilang ada kewajiban finansial jangka pendek bank.
Nah, jadi gini, kalau Sobat Rupiah
Itu kan ada perannya untuk menghimpun dana dari pihak yang kelebihan dana nih.
Kalau itu bentuknya kayak tabungan, giro, deposito gitu ya.
Nah, dana pihak ketiga yang dihimpun bank ini
Disalurkan lagi kepada pihak yang membutuhkan dana dalam bentuk kredit.
Kalau Sobat Rupiah itu punya uang yang tidak digunakan.
Atau misalnya dialokasikan untuk ditabung.
Nanti uang itu akan disalurkan kepada
Misalnya untuk pengembangan usaha.
Nah, kredit ini digunakan untuk menggerakkan perekonomian.
Kira-kira begitu pergerakan uangnya dari yang kelebihan dana ke bank.
Gitu. Terus yang disebut kewajiban finansialnya itu berarti yang mana nih?
Kewajiban finansialnya itu adalah menyediakan dana.
Misalnya pada saat orang mau mengajukan kredit.
Nah, dia punya uangnya untuk disalurkan jadi kredit.
Lalu kita sebagai orang yang nyimpan uang di bank
Kalau kita mau, oh saya mau tarik uang nih, saya butuh belanja.
Nah, uang itu bisa kita tarik, banknya punya uangnya untuk diberikan ke kita.
Jadi kayak tadi ya.
Tidak semua uang itu bisa disalurkan dalam bentuk kredit.
Karena kan kalau misalkan nanti sewaktu-waktu Sobat Rupiah mau narik uangnya,
Uang yang siap itu adalah disebutnya dana liquid, seperti itu ya.
Nah, jadi kalau pada prakteknya di bank,
Pengelolaan uang itu cakupannya luas banget.
Salah satunya ada yang namanya giro wajib minimum.
Atau biasa disebut dengan GWM.
GWM ini adalah minimal dana simpanan yang harus ditempatkan bank.
Di rekening Giro Bank di Bank Indonesia.
Besarannya itu ditetapkan dari Bank Indonesia.
Berdasarkan persentase tertentu dari dana pihak ketiga.
Yang tadi sudah dihimpun dari masyarakat tadi.
Nah, ibaratnya nih ya, kalau Sobat Rupiah dikasih uang jajan.
Nah, terus papa mama bilang 10% itu harus disimpan ya.
Nah, berarti kan Sobat Rupiah punya 90% dari uang jajan itu.
Itu bisa dipakai untuk belanja, bisa dipakai untuk bayar les.
Atau bisa dipakai untuk pinjemin ke teman gitu.
Itu berarti kan papa mama itu menjaga perilaku kita.
Supaya jangan konsumtif atau justru harus belanja.
Bank Indonesia itu mengatur berapa likuiditas yang bisa keluar dari bank.
Lalu berapa yang bisa disalurkan ke kredit.
Dan berapa yang harus disimpan. Begitu kira-kira.
Berarti GWM ini itu tuh mempengaruhi likuiditas perbankan ya.
Kalau saat ini kondisi likuiditas perbankan tuh seperti apa ya Mbak Santi?
Nah, kalau kita di istilah ekonominya
Kita sekarang bilang kondisinya likuiditas perbankan itu longgar.
Artinya posisi alat liquidnya itu banyak.
Alat Kuwait ini seperti apa ya gitu, yang tadi kita bilang.
Nah, kalau alat likuid itu biasanya dihitung dengan rasio alat likuid per dana pihak ketiga.
Jadi kalau sekarang posisinya ALDPK itu
Karena sebelum kita mengalami pandemi dulu pun,
Itu posisi AL per DPK, alat liquid per DPK tadi itu.
Jadi kalau sekarang 26,73, jauh di atasnya dong, likuiditasnya lebih banyak gitu.
Berarti kalau misalkan kondisi likuiditasnya lagi banyak nih atau lagi longgar ya tadi istilahnya,
Harusnya ini berdampak positif ya terhadap penyaluran kredit.
Pertumbuhan kredit itu kan terus makin naik nih ya, makin pulih dari masa pandemi.
Bahkan Juni 2023 yang terakhir itu angka pertumbuhannya sudah mencapai
Ini dibandingkan Juni tahun sebelumnya.
Artinya itu kenaikannya terjadi dari tahun ke tahun gitu.
Kalau pertumbuhan kredit di angka 7,76% YoY ini itu bisa dikatakan tinggi ya?
Tapi masih bisa dioptimalkan.
Oh, masih bisa dioptimalkan lagi.
Itulah kenapa Bank Indonesia masih berupaya terus mendorong penyaluran kredit ya.
Salah satunya itu berarti dengan adanya kebijakan insentif likuiditas makroprudensial atau KLM ini, betul
Itu karena kita melihat potensi penyaluran kredit ini masih bisa terus dinaikkan lagi gitu.
Untuk mendorong pertumbuhan ekonomi gitu.
Kalau Sobat Rupiah mungkin pernah dengar dengan Undang-Undang PPSK.
atau Pengembangan dan Penguatan Sektor Keuangan.
Nah, mandat di undang-undang ini memperkuat lagi tujuan Bank Indonesia.
Nah, mandatnya itu bilang bahwa Bank
Stabilitas nilai rupiah, memelihara stabilitas sistem pembayaran,
Dan turut menjaga stabilitas sistem keuangan dalam rangka mendukung pertumbuhan ekonomi yang berkelanjutan.
Nah, yang kita maksud berkelanjutan itu adalah tumbuhnya tinggi dan tetap.
Tapi dia tetap tumbuh supaya ya sustain.
Nah, ini kan tapi Bank Indonesia tuh sejak April 2022 tuh udah pernah kan ya
Memberikan insentif makroprudensial ini gitu ya.
Kemudian pernah dua kali diperkuat gitu sampai dengan yang berlaku saat ini.
Bedanya KLM ini dengan insentif sebelumnya itu gimana?
Nah, kalau yang penguatan terakhir ini ada dua aspek yang sebenarnya kita perkuat.
Yang pertama, penajaman sektornya.
Yang kedua yaitu peningkatan besaran insentifnya.
Yang pertama tadi penajaman sektornya.
Kalau misalkan yang sebelumnya itu kan awalnya ke 38 sektor prioritas, betul ya?
Kemudian diperkuat menjadi 46 sektor.
Nah, kalau KLM seperti apa nih penajaman sektornya?
Nah, ini kan sebelumnya kita punya 38, lalu 46 sektor prioritas.
Nah, itu kan periodenya periode pandemi ya.
Dilihat dari seberapa sektor itu terdampak terkena pandemi itu tadi.
Atau seberapa sektor itu bisa membantu ekonomi kita untuk tumbuh lebih tinggi dan lebih cepat.
Jadi mengangkat kita dari keterpurukan dampak pandemi gitu.
Kalau sekarang pandemi kan sudah selesai ya.
Kita sudah tidak lagi di era pandemi.
Lalu ekonomi kita juga sudah tumbuh kuat nih.
Nah, sekarang kita masuk kepada bagaimana kita memilih sektor-sektor yang memiliki daya ungkit terhadap perekonomian.
Supaya kita bisa tumbuh lebih tinggi dan juga terus jangka panjang.
Sektor yang punya daya ungkit itu apa aja tuh?
Nah, jadi kalau dari sektornya kita lihat ada kira-kira 5 kelompok nih.
Yang pertama kita bicara sektor hilirisasi minerba.
Nah, itu sektor yang mencakup hulu dan hilirnya juga.
Itu kita bicara komoditas-komoditas strategis seperti timah, bauksit, nikel.
Itu termasuk di dalamnya. Jadi kita dukung hilirisasi minerba.
Yang kedua, kita punya hilirisasi non minerba.
Ini yang menyangkut ketahanan pangan dan juga inflasi.
Jadi di dalamnya ada sektor pertanian, perkebunan, kelautan, itu termasuk.
Nah, yang ketiga, kita punya sektor perumahan termasuk perumahan rakyat.
Nah, perumahan rakyat ini kita bicara sektor konstruksi, real estate itu juga didukung.
Yang keempat, kita bicara sektor pariwisata, termasuk penyedia makan minum, akomodasi,
Ini juga terus bangkit dari dampak pandemi ya, ini kita dukung.
Dan yang kelima adalah pembiayaan inklusif dan juga hijau.
Ini kita teruskan dari yang sebelumnya sudah kita lakukan, kita teruskan dan kita perkuat.
Oke, itu tadi yang pertama ya, terkait dengan penguatan sektor-sektornya.
Nah, sekarang kita masuk yang kedua, yaitu perubahan besaran insentifnya.
Nah, jadi kalau sebelumnya total insentif untuk KLM ini kan paling besar
Nah, sekarang dengan penguatan ini kita naikkan jadi 40.
Nah, itu terdiri atas yang pertama, insentif untuk penyaluran kredit atau pembiayaan pada sektor tertentu yang kita bahas tadi.
Yang sebelumnya 1,5%, sekarang kita naikkan jadi 2%.
Lalu yang kedua, insentif kepada bank penyalur kredit atau pembiayaan inklusif itu ditingkatkan dari 1% jadi
Nah, ini rinciannya 1% itu untuk penyaluran kredit UMKM dan KUR, sedangkan 0,5% itu khusus untuk penyaluran kredit ultramikro.
Nah, yang ketiga itu insentif untuk penyaluran kredit atau pembiayaan hijau.
Yang sebelumnya 0,3%, sekarang kita naikkan jadi
0,5%.
Kalau misalkan dulu transmisi insentifnya itu kan melalui pengurangan GWM ya.
Nah, sekarang sama nggak, masih seperti itu?
Insentif maksimal 4% ini artinya kalau misalnya ada bank yang menyalurkan kreditnya dengan rajin banget nih ke sektor yang kita tetapkan tadi.
Lalu juga ke pembiayaan inklusif dan juga menyalurkan kredit hijau dengan tinggi.
Nah, bank itu akan mendapatkan insentif yang maksimal. Jadi dia bisa dapat 4%
Artinya kalau misalnya kewajiban GWM-nya yang seharusnya
Penuhin semuanya, dia cukup mengalokasikan.
Bank Indonesia sebesar 5% saja.
Bank Indonesia sedang memberikan
Insentif atau bisa disebut
Bank yang menyalurkan kredit.
Lagi mendorong banget nih untuk penyaluran.
Kredit. Kalau misalkan Sobat Rupiah
Peluang dapat kreditnya besar ya.
Karena Bank Indonesia sedang terus
Biasa kita sebut pro growth.
Kalau bagi kita nih masyarakat umum.
Untuk mendukung KLM ini? Tentunya.
Ada dong, karena efektivitas
Minimal ada 3 hal nih yang bisa dilakukan.
Yang pertama, KLM ini
Akan mendorong bank untuk meningkatkan penawaran.
Kredit. Nah, dari sisi permintaannya
Ini bisa dimanfaatkan oleh kita-kita.
Punya bisnis UMKM atau bahkan
Wirausaha yang bergerak di sektor
Kita kembangkan usahanya, lalu
Memanfaatkan momen di mana bank ini.
Lagi meningkatkan penyaluran kreditnya.
Nah, yang kedua, Sobat Rupiah,
Rajin menabung. Gitu, sederhana.
Bisa mendorong pertumbuhan ekonomi.
Caranya bagaimana kita bisa menggerakkan
Dan berwisata di dalam negeri.
Permintaannya tinggi, mereka kan akan
Membutuhkan pengembangan usaha, lalu.
Mengajukan kredit ke bank dan perbankan.
Kredit. Nah, jadi ayo.
Kita belanja produk buatan dalam negeri.
Dengan KLM sepertinya ini Sobat Rupiah.
Baru terkait dengan kebijakan Bank Indonesia.
Terima kasih juga Sobat Rupiah.
Dan bersama dengan Sobat Rupiah, mari kita
Terus beri makna untuk memajukan.
Sobat Rupiah, terus saksikan.
Dan jangan lupa ikuti semua.
Kanal media sosial Bank Indonesia.
Terkait dengan perekonomian nasional.